Ya, sebanyak 3,2 juta orang mengakses laman penjualan tiket konser Coldplay pada 17 dan 19 Mei lalu.
Lantas, adakah yang berhasil dan apa saja alasan warga mengikuti war tiket Coldplay?
Roman Cavalry Choir singing. Oke, udah hafal nih. Setidaknya nggak cuma Fix You aja yang hafal kalau mau nonton Coldplay.
Tapi kira-kira mereka yang sudah war ticket Coldplay pada dapat nggak ya?
Hai, ini semua sudah ngikutin War Ticket Coldplay nggak?
Nggak terlalu into ke Coldplay.
Tapi sempat ngecek terus kayak antriannya banyak banget. Udah.
Saya nyerah duluan sih.
Frustasi, mau masuknya juga nggak bisa kan.
Pas udah masuk full book semua, udah nggak bisa.
Kemarin sih sebenarnya mau ikut.
Gak dapat, lumayan kecewa.
Apa yang udah aja.
Masuknya, jadi udah minder duluan.
Sama udah pasti rame, jadi udah dah nggak usah mendingan.
Terus kalau misalnya dapat berarti emang lagi untung aja.
Aku nggak FOMO sih.
Hafal lagu Fix You doang.
Penggemar Coldplay sih dari 2012 kira-kira.
Kakak pengen banget nonton.
Ya hemat-hemat uang juga lah ya.
Kayak. Ya datang, kalau nggak ya udah.
Ya hype gitu suasananya.
Temennya ada yang dapat.
Ada. Enggak.
Gak ada yang dapat.
Oke, thank you semua.